Hari mulai malam, terdengar burung hantu. Suaranya ular.
Jangan, jangan. Jangan, bagus. Bisa ngomong ularnya. Siapa sih lu?
Bos. Waktunya baik lancar, uang lancar, yang penting lancar. Oh, waktunya, oh. Habis, habis. Tenang, tenang, tenang. Hiburan malam cukup sampai di sini. Sampai di sini. Tenang.
Tenang. Sekarang saya teruskan kepada saudara Amung. Udah mau bilangin sono. Bilangin Mung, biar danta. Pada hadirin.
Hadirat. Iya. Yang namanya Abang Nirin apa kesedot. Ini waktunya udah malam ya. Kita harus
Tidur. Tidur. Kita tutup sampai di sini dangdut. Ya. Besok kita lanjutkan lagi. Tapi sebelum itu, bayar.
Dulu, bayar dulu. Iya. Ayo, ayo, ayo. Ayo. Senangnya, senangnya. Besok nonton lagi ya. Senangnya. Besok saya buka di Jalan Gang 25. Serelanya.
Terus. Terus masuk, masukin terus, terus, terus. Ya, terus relanya, jangan.
Kurang 5.000. Jangan lupa besok pada balik lagi ya.
Aku ada.
Berubah. Kepala botak sama.
Tolong keluarin Cecep dari tempat ini. Kalau gue beli anjing herder. Buat apa? Buat ngudag-ngudag sunta.
Cewek bersihnya sampai kepala-pala.
Nih beli bedak nih, nih.
Kok nyasar kemari?
Seneng ya sama babi ya?
Kok seneng sama babinya bukan sama abang?
Kalau Neng senang sama babi.
Kemari, dateng ya.
Ada pertunjukan babi ngepet. Ya.
Yang ini, yang begini-begini.
Asik goyang.
Sampai.
Wos.
Sudah malam. Besok saya datang kemari lagi.
Sekarang saya mau pulang dulu ya.
Tanggungnya tanggung. Ada, Bang. Ada.
Dia pergi lagi.
Iya, masih enak ini ya kita. Iya, aturannya kita berbagi nih. Ini joget aja lagi.
Aduh, mana sedang enaknya lagi.
Nah, ini dia, ayo cepetan.
Kalau bisa jangan berubah lagi jadi babi.
Mendingan si perempuan terus.
Jatuh cinta.
bener boi kalau jadi perempuan
Belegug.
Masa malam-malam saya disuruh ke rumahnya?
Emangnya saya dukun beranak apa?
Hari mulai malam.
Terdengar burung hantu.
siapa sih lo
Aja.
Bos, sebagai imbalannya.
Kamu saya beriin.
Terima kasih, Bos.
Terima kasih, Bos.
Tapi ingat, jangan lupa ya.
Jangan bilangin sama siapa-siapa.
Beres, Bos. Akan saya tutupi rahasia ini ya.
Terima kasih, Bos.
Nah, ini garasi mobilnya nih.
Nggak salah lagi.
Gue suruh kepet motor sama mobilnya.
Semua dihabisin.
Paman. Alot ya.
Bang, ngomong-ngomong operasi malam ini aman kagak, Bang? Feeling gua kagak bagus. Pocong kampret, bin togok, bin ubur-ubur. Lu harusnya pakai otak dong.
Kita memang kudu ngepet.
Kalau kagak, kita udah keburu jadi gembel.
Lo kagak lihat tuh tagihan numpuk, hah? Mau bayar pakai apa?
Iya, gua tahu. Ya.

Itu.
Jangan.
Lu kagak ingetin sih.
Harusnya lu ngingetin gua bayar tumbal.
Sumpah yang bener gimana sih?
Kan gua udah kerja. Ini kalau suara gua aja.
ini kalau suara aku aja
Bagus.
kamu menjadi asistenku
Yang ngepet mobil kita nih pasti.
Kok bisa sih ya? Ya, namanya juga Raja Babi, apa juga dia bisa. Waduh, ini pasti gara-gara kita nggak
Setor nih bos nih. Aduh, bisa jadi, Cebol. Bisa jadi. Gara-gara kita nggak ngasih tumbal nih. Aduh, gimana?
Bos. Ah, habis dah harta kita, Bos. Harta habis, mobil diepet. Aduh, miskin dah, Bos, Bos. Ah, aduh. Ngomong.
Ngomong ini kita dipanggil Pak RT, ada apa ya? Gue bingung. Nah, kalau kata gua kita dikasih sembako.
Nih. Bako sembako pala lu apa? Habis dipanggil ngapain kita? Tahu nggak? Ini, lu ini harus.
Rahasia semua. Rahasia apa sih? Yang waktu babi kita tangkep terlepas. Wah iya. Kalau itu Pak RT tahu bisa.
Dipecat lu pada nih. Ini nih gara-garanya nih, babi pakai lepas. Lu, gua salahin. Udah ribut aja. Lah gara-gara cewek.
Botak pakai telepon.
Dandan mulu bedaknya udah habis ah.
Ah, lu panjat topeng apa lu?
Tapi gue mah nggak percaya dah kalau Engkus punya motor baru.
Lah ngerokok aja masih minta.
Bener, Mung, bener. Saksinya gua nih.
Lu mau orang beranak kalau saksi.
Jangan-jangan mulai ngepet ya?
Dia punya duit sedikit-sedikit.
Dia kumpulin, dia celeng.
Tapi bisa juga, Mung, dia boleh ngepet.
Lah kan jubah babi ada di dia.
Siapa tahu keadaan lagi mepet.
Itu baju jubahnya digunain.
Saudara mau enggak saudara.
Apaan? Ngepet, ngepet aja dia mah. Benar. Ayo dah. Ayo, cepetan. Sombong banget. Gila.
Ya. Najong.